Kalau saya ngomong itu lagi, sudah percuma.
Nasi sudah jadi bubur.
Dia sudah di ban oleh FIFA.
Statuta FIFA tak membolehkan politik.
Makanya saya bilang, hantu pun kalau punya tim bola.
Masuk ke daftar FIFA, tak boleh ada yang menghalangi.
Sekarang untuk ke depan kita harus pikirkan.
Kasih semangat itu tokoh pimpinan-pimpinan yang punya decision maker.
Apa itu? Jangan sampai ada tambahan hukuman dari FIFA untuk PSSI.
PSSI itu kalau di luar negeri namanya.
Presiden Federasi Football Indonesia.
Dia presiden, tak ada urusan negara.
Tetapi tak boleh buat.
Sembarangan oleh pada di negaranya masing-masing.
Jadi kalau tak tahu jangan ngomong.
Inilah akibatnya PSSI diseperti ini kan.
Dan pada akhirnya yang sengsara adalah rakyat Indonesia.
Karena PSSI adalah perekat anak bangsa.